Dalam 10 tahun terakhir telah terjadi 9 kecelakaan pesawat di wilayah Mesir.
Jumlah korban terbesar dalam pesawat Metrojet yang diduga ditembak jatuh kelompok teroris pada tahun 2015 lalu.
Antara tahun 2006 dan 2007 terjadi dua kali kecelakaan yang mengakibatkan 9 korban tewas.
Jumlah kecelakaan terbesar terjadi pada tahun 2000.
Ada dua kejadian dengan korban 5 orang tewas.
Sementara itu kecelakaan juga terjadi setiap tahun antara tahun 2010 dan 2011 yang menimpa maskapai Phuket Airlines dan Egypt Air.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam dua kejadian ini.
Dan jumlah korban tewas terbanyak dialami oleh maskapai Metrojet yang jatuh pada 31 Oktober 2015.
Kuat dugaan pesawat asal Rusia ini jatuh.
Akibat ditembak teroris.
Sebelumnya di tahun 2014 juga ada satu kecelakaan pesawat yang menewaskan 6 orang.
Dan terakhir pada tanggal 19 Mei kemarin, pesawat Egypt Air yang mengangkut 56 penumpang dan 10 awak hilang dari radar.
Ini adalah pesawat Egypt Air kedua yang mengalami musibah di Mesir dalam 10 tahun terakhir.